Ya, ada beberapa pernyataan yang sering kita dengar mengenai cara untuk meninggikan badan.
Apalagi untuk anak-anak dan remaja di masa pertumbuhan.
Salah satunya nih yang udah nggak asing, yaitu olahraga renang katanya bisa membuat tinggi.
Mitos atau fakta dan mengapa?
Memang benar kalau misalkan sering berenang dia akan bikin tinggi badan.
Karena apa ya, karena bergerak kali ya, jadi dia jadi habis itu makan.
Lapar jadi cepet gede, cepet tinggi gitu.
Faktanya sudah benar ya. Namun untuk penjelasannya,
Dokter spesialis anak Abdullah Reza mengatakan.
Keenakannya berenang apa?
Dia tidak terlampau membebani sendi.
Jadi kalau untuk merangsang tulang,
Tulang-tulang panjang, tulang belakang itu baik sekali.
Ya untuk anak-anak obes aman.
Tentu bukan hanya olahraga.
Nutrisi utama yakni kalsium, zinc, dan vitamin D juga memegang peranan penting.
Vitamin D bisa didapat dari sinar matahari.
Kita sering dengar kan, katanya kalau main basket bisa buat tinggi.
Dan bagaimana penjelasannya?
Menurut saya fakta.
Narik tubuh gitu ya, itu jadi tinggi.
Dr. Abdullah membenarkan pernyataan tersebut.
Namun tidak berlaku untuk semua tipe tubuh anak.
Bagi yang obesitas, lebih dianjurkan berenang dibanding bermain basket.
Karena hal tersebut dapat mencederai sendi.
Sehingga malah memungkinkan membuat lebih pendek.
Karena pada saat permainan basket.
Dia mengalami weight bearing atau menahan dari berat badan.
Sehingga dia merangsang dari tulang-tulang untuk semakin berkembang.
Itu salah satu membantu loh.
Kalau anak-anak obes, setuju, hati-hati.
Ya, karena apa? Malah bukan masalah tinggi badannya, tapi mencederai sendinya.
Nah, ini juga nih katanya susu ini bisa buat tabah tinggi.
Apalagi ditambah dengan suplemen peninggi badan.
Apakah iya, mitos atau fakta?
Pada kalsium dari susunya tersebut sih.
Fakta sih sebelumnya saya udah ada temen tuh yang pernah coba suplemen tinggi.
Emang tinggi, nambah tingginya 2 cm gitu dalam beberapa bulan, iya.
Untuk susu, Dr. Abdullah mengatakan.
Jawabannya bisa ya, bisa tidak.
Namun susu adalah asupan pendamping.
Nutrisi makanan yang seimbang adalah hal yang utama.
Tergantung suplemennya sebenarnya.
Tapi sebagian besar yang dibilang suplemen peninggi.
Ya, itu isinya ada yang herbal.
Ada yang tinggi kalsium.
Ada yang tinggi vitamin D.
Ya, kalau tinggi vitamin D setuju.
Ya, karena memang vitamin D kita banyak yang rendah.
Tapi untuk yang herbal kayaknya butuh penelitian lebih lanjut deh.
Terlepas dari itu semua,
Ada beberapa hal yang harus kita ketahui mengenai tinggi.
Pertumbuhan tinggi sangat ditentukan oleh genetik.
Utamanya dari sang ayah dan ibu.
Tinggi badan sang anak tidak bisa melampaui jauh dari orang tuanya.
Dr. Abdullah menjelaskan perhitungan potensi tinggi secara genetik.
Berdasarkan Indonesia Pediatric Society.
Untuk anak laki-laki,
Tinggi badan ibu ditambah tinggi badan ayah ditambah 13.
Kemudian dibagi dua.
Hasilnya, potensi tinggi genetiknya plus minus 8,5 cm.
Sedangkan untuk perempuan.
Tinggi badan ibu ditambah tinggi badan ayah dikurang 3.
Kemudian jumlahnya dibagi dua.
Hasil potensi tinggi genetiknya plus minus 8,5 cm.
Dr. Abdullah mengatakan.
Tinggi laki-laki memang biasanya lebih dibanding perempuan.
Hal ini karena masa pubertas laki-laki yang lebih lama.
Masa pertumbuhan juga menjadi hal penting dalam tumbuh tinggi.
Namun bukan hanya pada saat remaja.
Justru pertumbuhan sejak bayi, balita, hingga menuju remaja juga sangat menentukan.
Sandra Insanasari, Robi Bahtiar, Jakarta.